Dan karena itu, ya, saya bersama Pak Airlangga, Gus Imin, Profesor Yusril, Pak Zulhasan, dengan tokoh-tokoh semua, kita tidak malu-malu.
Kita adalah tim Jokowi, kita tidak malu-malu.
Dan saya yang mengatakan, saya bukan istilahnya orang yang watak untuk menjilat dan sebagainya.
Tapi setelah saya masuk, saya lihat dari dekat, saya ikut pemerintah ini, saya yakin bahwa Pak Jokowi seorang patriot.
Yang memikirkan rakyat dan bangsa Indonesia.
Dan pemikiran-pemikiran beliau benar dan berhasil sampai sekarang.
Dan untuk itulah saya sepenuh hati saya ingin teruskan perjuangan beliau dan bersama tim kita.
Tadi kita berembuk, para ketua umum tadi berembuk walaupun sebentar.
Ya, Pak Zul, Pak Airlangga, Gus sama Profesor.
Koalisi kita, kita beri nama Koalisi Indonesia Maju.